Terima kasih Anda masih bersama kami.
Arya Permana, bocah penderita obesitas asal Karawang, kondisinya terus mengalami peningkatan.
Sebelumnya berat badan Arya adalah 192 kg dan kini menjadi 104 kg atau turun sebanyak 88 kg.
Selain bisa bergerak lincah, kini Arya bisa bermain bersama teman-teman seusianya.
Bahkan kini Arya sudah bisa berkeliling kampung dengan mengendarai sepeda motor.
Usai menjalani operasi pemotongan lambung di Rumah Sakit Omni 1 tahun lalu,
Kondisi Arya Permana bocah asal Kampung Pining, Desa Cipurwasari, Kecamatan Tegalwaru, Karawang, Jawa Barat
Yang mengalami kelebihan berat badan atau obesitas, kondisinya kian membaik.
Jika hari-hari biasanya Arya hanya bisa beraktivitas di atas kasur,
Kini Arya Permana sudah bisa bermain berkeliling kampung dengan teman-teman seusianya.
Tak hanya itu, kini Arya bahkan bisa mengendarai sepeda motor sendiri.
Kondisi Arya lebih baik, Om. Lebih baik dari dulu. Bisa ke mana-mana juga. Saat ini berat badan.
Ini berapa? 104. 104.

Kalau udah bisa bermain sama teman-teman.
Kalau main ke mana aja?
Main sering ke sini, main ke tempat lain juga sama teman.
Udah jalan-jalan ke sini naik motor sama teman.
Arya mengaku jika kondisinya saat ini terus membaik pasca menjalani operasi pemotongan lambung.
Menurutnya, semua ini didapatnya melalui serangkaian proses yang cukup panjang.
Dengan rutin melakukan olahraga dan menjalankan program diet yang dianjurkan oleh dokter yang menanganinya.
Program di rumah sakit masih dilaksanakan karena area harus banyak lagi turunnya.
Target sendiri dari keluarga berapa, Bu?
Target Arya sendiri yang Arya melakukan maunya 80.
Saat ini mau dilakukan operasi sendiri.
Kapan tuh, Bu?
Arya mau dioperasi itu yang gelember-gelembernya dari badannya harus 80 kilo.
Sementara itu, Rokayah, Ibu Arya Permana menjelaskan semua hasil yang didapat Arya saat ini merupakan usaha dan kerja keras Arya sendiri yang ingin menurunkan berat badannya.
Dengan rutin berolahraga pagi hari sebelum berangkat sekolah dan sore hari.
Serta menjalani pola makan sehat, Arya bisa terus menurunkan berat badannya.
Rencananya, jika berat badan sudah mencapai 80 kg, Arya akan kembali melakukan serangkaian operasi plastik untuk menghilangkan lipatan-lipatan kulit yang ada di tiap-tiap bagian tubuh Arya.
Seperti lengan dan kaki Arya agar kondisi kulitnya terlihat lebih kencang dan normal kembali seperti anak-anak seusianya.